Kita akan tanyakan langsung kepada warga negara Indonesia yang berada di Saitama, Jepang.
Sudah ada Rego Farehan Jamalus.
Selamat malam waktu Jakarta, Rego.
Bagaimana suasana di Saitama, kota Anda saat ini bermukim?
Apakah kemudian sudah ada kabar mengenai suspek virus corona di sana?
Selamat malam dari Tokyo, dari Saitama, Jepang.
Di Saitama sendiri kita aman.
Belum terlalu banyak data-data yang mencatat yang terkena infeksi coronavirus.
Tetapi dari bagian Yokohama, yaitu bawah dari Tokyo,
Itu ya, sudah diberitakan bahwa ada kasusnya yang terinfeksi dari di kapal Diamond Princess.
78 WNI di kapal tersebut.
Dan beberapa dari warga negara Indonesia yang ada di kapal tersebut sedang diproses dalam Kementerian Kesehatan Jepang.
Dan sejauh ini di Saitama pun juga kita dihimbau untuk tetap menjaga kesehatan.
Dengan memberikan informasi, memantau seperti menggunakan masker.
Dan mencuci tangan dan segala macam.
Apakah sempat ada kepanikan di tempat Anda tinggal ketika di kapal Diamond Princess ini?
Kemudian terdeteksi ada yang positif virus corona.
Apakah kemudian seperti di Singapura yang kita lihat sekarang orang berbondong-bondong untuk membeli masker?
Ya, sama seperti di Singapura, di Jepang ini berbondong-bondong juga membeli masker.
Banyak sekali supermarket-supermarket dan toko-toko apotek di sini.
Masker sudah habis karena mereka juga menyediakan stok untuk masker keperluan sehari-hari.
Dan saya imbaukan juga untuk para warga negara yang ingin kemari ke Jepang itu.
Sebaiknya membelikan masker di negara-negara masing termasuk di Indonesia.
Jadi di sini juga memang sudah ketat dan banyak juga warga-warga yang memang sangat antusias dengan situasi ini.
Situasi memang lumayan panik di sini sih.
Tapi sejauh ini di Tokyo hanya sekitar 20 orang yang terdeteksi positif dengan virus corona ini.
Jadi dibandingkan di negara lain kita masih dianggap situasi aman.
Rego, tadi Anda menyarankan jika ada yang mau traveling ke Jepang sebaiknya membeli dari luar.
Apakah di sana Anda melihat ada kenaikan harga masker seperti di Jakarta hingga 10 sampai 20 kali?
Untuk kenaikan masker juga itu tertentu di beberapa toko.
Namun tidak seperti di Jakarta ya, tidak terlalu mahal, tidak berlipat-lipat harga kelipatannya.
Akan tetapi di sini stok-stok masker sudah mulai habis.
Jadi memang harus diperhatikan juga dari untuk semua negara untuk mencari masker ya dari toko-toko yang.
Memang agak sulit di sini.
Rego, saya penasaran, ini kan sebulan terakhir kita dikejutkan ya dengan masifnya peredaran virus corona.
Saya ingin tanya kepada Anda, apakah Anda sempat keluar dari daerah Anda di Saitama untuk melihat
Atau mungkin traveling atau memang ada keperluan lain di luar, seperti apa kemudian di luar kota Anda kondisinya menanggapi virus corona ini?
Untuk beberapa penduduk ya di Jepang.
Yang menanggapi virus corona ini sudah banyak sekali memakai masker di jalan-jalan.
Terutama juga karena sekarang ini lagi musim dingin.
Jadi memang untuk kepribadian juga karena menghadapi cuaca yang ekstrim seperti ini.
Tetapi juga ada beberapa warga negara yang tidak menggunakan masker.
Namun tetap kita sebagai pelajar juga kita dihimbau oleh universitas-universitas masing-masing.
Untuk berkonsultasi dengan.
World Health Organization dengan membaca informasi-informasi untuk menjaga kesehatan kita.
Seperti mencuci tangan, terus mengkonsumsi vitamin dan segala macam.
Jadi memang sudah dihimbaukan oleh Ministry of Japan itself dan juga dari KBRI Tokyo juga kita sudah dihimbau informasi mengenai hal ini.
Kalau dengan kebijakan luar negeri yang diambil Jepang bagaimana, Rego?
Kalau di Indonesia kami stop ya, kita stop untuk menerima turis dari Tiongkok. Bagaimana dengan Jepang?
Ya, untuk di Jepang pun juga kita, termasuk saya di kampus saya ada beberapa juga pelajar yang dari Cina ya.
Dari negara Cina dan terutama di Wuhan untuk mendeteksi advisory level 1 ya dan sampai level.
3, apabila dia berasal dari Cina atau pernah berpergian ke Cina, nanti akan diproses dulu dan juga terdeteksi apabila dia mempunyai positif.
Atau virus tersebut bisa terdeteksi secara X-ray atau lainnya, nanti bisa diproses oleh pihak dari Kementerian Luar sendiri. Gitu.
Baik, terima kasih informasinya.
Rego Jamalus tadi berbincang-bincang dengan kami mengenai kondisi Jepang.
Pasca tersebarnya virus corona dari kota Saitama. Terima kasih, semoga Anda selalu sehat.